Aduh, kebenaran sekali gue ketemu sama lo.
Gue udah muter-muter nyariin lo tuh tadi.
Aduh, ke rumah gue yuk.
Ada gerangan apakah, Mak?
Penting, Mat, ada yang penting.
Apa penting sekali?
Aduh, kebanyakan nanya sih lu.
Aduh, ikut gue.
Mak. Lu buruan apa sih? Ya ampun, Mak.
Aduh, apa sih?
Jangan pegangan tangan.
Malu dilihat orang.
Ih, lu pikir gua genit sama lo ya?
Ada apa, Pak Haji?
Tahu ndak Bu Aminah itu dirawat di rumah sakit mana ya?
Saya belum tahu.
Belum dapat informasinya.
Coba sampean telepon aja, Bu.
Tapi ndak diangkat teleponnya.
Punya nomor teleponnya Mak Ipah ndak?
Yang ngelahirin Bu Aminah, Pak.
Mungkin sibuk, Pak.
Soalnya kembar tiga.
Satu buat aku, Beb.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Ih, Beb, pasti satunya itu buat aku.
Coba tanya aja sama si Siti, Pak.
iya pak rw makasih ya

Yang diambil Bu Puput pasti Satria Piningit.
Mendingan gue pergi.
Lagi.
terserah lo asyap
seneng banget alhamdulillah
seneng banget alhamdulillah
kok bisa gak ketahuan ya
Kok bisa gak ketahuan ya?
Dokter, yang satunya.
Hmm.
Emang di dalam ada ruangan?
Akang.
Maksudnya waktu di USG dulu.
Yang satu itu posisinya ada di belakang yang lain.
Jadi nggak kelihatan. Oh, Ngumpet. Lucu ya. Overlap.
Bandel tuh.
Iya. Ya Allah.
Ya, dari mana sih?
Kok lama amat?
Kan sekalian gue nanyain si Mina.
Ya Allah, Nyak, itu kan bisa nanti-nanti urusannya.
Urusan kita lebih penting.
Gimana sih? Bantuin mikir dong.
Masa Ani mikir sendirian?
Ya, kalau besok tukang tagihnya datang, kita kagak bisa bayar.
Kan kita perempuan semua, emangnya mau diapain?
Nya kagak pernah nonton TV.
Jangan kata ibu-ibu kayak kita, nenek-nenek aja digebukin.
Simpi ke mana lagi pergi lama banget?
Heran deh, kok bisa pada cuek banget sih, gak peduli begitu?
Udah deh, lu jangan ngomel-ngomel gitu terus deh.
Sekarang gue mau pergi ya. Gue mau pergi, gue cari si Mamat.
Tapi jangan lama-lama.
Iya, udah nih. Lo masak deh.
Ya buruan balik.
Ada apa ya?
Di sekitar sini ada yang jual rumah nggak ya?
Yang besar apa yang kecil?
Yang sedang aja.
Oh, yang sedang.
Semua itu ada hikmahnya ya.
Hikmah kembar tiga.
Makanya lo tuh jangan nyuruh orang belajar terus.
Akhirnya lu gak dapet pelajarannya.
Emang hikmah apaan sih?
Untung mama itu cemburu sama.
coba kalau enggak
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
coba kalau enggak
siapa yang mau nganterin
Gua aja ganti nama jadi angkot.
Kan yang pamitan terakhir elu.
Harusnya lu minta lah.
Gue pikir dia lu.
Ada kok.
Kalian sih berantem mulu.
Dia ini, Dek.
Lu tuh jangan ngomel terus.
Ntar darah tinggi.
Kakak lu tuh kerjaannya ngomel mulu.
Lo tuh tinggi bukan karena makanan.
Tapi karena nyusul darah lu yang ketinggian.
lucu juga ya
kalau lu aja ngomel
lu tuh bisa ngomel
Adik kita.
Lu gue angkat, gue angkut.
Boleh juga tuh.
Kalau nyuruh enak.
Eh, itu mah lucu.
Orang gua ketawa.
Ya. Upil hidung lu tuh yang lucu.
Gak lucu ah.
Kakak dikunci ini sama kakak lo.
Aduh, kebenaran sekali gue ketemu sama lo.
Gue udah muter-muter nyariin lo tuh tadi.
Ke rumah gue yuk.
Ada gerangan apakah, Mak?
Penting, Mat, ada yang penting.
Apa penting sekali?
Aduh, kebanyakan nanya.
Aduh, apa sih?
Jangan pegangan tangan.
Malu dilihat orang.
Mak, ampun, Mak.